Kamu baik-baik saja.
Bunda tidak usah khawatir denganku.
Aku mempunyai kejutan untuk Bunda.
Insya Allah, Bunda senang. Apa itu? Selasi. Kakak, Buku Kemuning ada Ratu Subang Larang.
Sedang apa kamu, Nak?
Hati Bunda selalu tidak tenang memikirkan dirimu.
Seorang anak kecil.
Tinggal sendirian di dalam hutan.
Apa yang Bunda pikirkan?
Ibunda sedang memikirkan Selasi.
Siapa itu Selasi, Bunda?
Selasi adalah anak.
Yang sudah menyelamatkan ibunda.
Saat ibunda jatuh ke dalam jurang.
Jika tidak ada dia.
Entah apa yang akan terjadi kepada ibunda.
Dia adalah seorang anak yatim piatu.
Dan dia tinggal di tengah hutan.
Kenapa Bunda tidak membawanya ke sini, Bunda?
Bunda bisa mengangkatnya menjadi anak.
Dan menjadi adikku.
Ibunda sudah berusaha untuk mengajaknya.
Tapi dia menolak.
Dia ingin merawat makam ayahnya di sana.
Tapi Ibunda sangat mengkhawatirkan keadaannya.
Ibunda ingin sekali menjenguknya.
Jika bertemu dia lagi.
Ibunda ingin mengajak dia ke sini.
Jangan, Ibunda.
Keadaan di luar sana.
Masih belum aman.
Masih ada sisa-sisa pemberontakan itu.
Yang masih berkeliaran di luar sana.
Jika ingin bertemu dengan Selasi.
Jangan saat ini, Ibu.
Benar, Ibunda.
Lebih baik kita menjenguk Selasi.
Jika keadaan sudah aman saja.
Jadi kamu Selasi?
Yang pernah ibunda ceritakan kepadaku.
Jadi ibu tidak melupakan.
Justru ibunda selalu saja mencemaskanmu.
Ayo, kita pulang ke Pajajaran.
Aku tidak sabar untuk ketemu ibu.
Ayo.
Terima kasih, Balapati.
Kau telah menolongku.
Kamu harus tahu satu hal, Mahesa.
Aku menolongmu bukan cuma-cuma.
Tapi aku ingin kamu mengantarku ke tempat Nyi Rompang.
Buat apa aku mengantarmu ke Nyi Rompang?
Apa untungnya bagiku?
Debah! Bocah ini memang kurang ajar.
Tapi apa boleh buat.
Aku harus mengalah.
Aku harus bisa membujuk.
Dia demi bertemu dengan Nyi Rompang.
Dengarkan aku baik-baik, Mahesa.
Kamu harus membantuku.
Karena tujuanku adalah untuk mengalahkan Siliwangi.
Dan aku akan membantumu untuk menghadapi siapa pun.
Aku bisa memanfaatkan dia untuk membantuku menghadapi Kian Santang.
Suatu saat nanti.
Aku akan mengantarmu ke Nyi Rompang.

Kamu sudah kembali.
Kamu baik-baik saja.
Bunda tidak usah khawatir denganku.
Aku mempunyai kejutan untuk Bunda.
Insya Allah, Bunda senang.
Aku rindu sekali sama ibu.
Ibu juga rindu sekali padamu, Nak.
Di mana kamu menemukan Selasi? Yunda, aku menemukan Selasi di dalam hutan.
Dia hampir saja diserang oleh siluman harimau. Astagfirullah.
Kamu dikejar harimau.
Apa yang terjadi?
Aku sedang menuju Pajajaran.
Aku ingin mencari ibu.
Sekarang kamu sudah di sini, nak.
Sudah bertemu dengan ibu.
Terkena angin topan.
Aku tidak mau ikut ibu.
Karena aku tidak mau.
Meninggalkan makam ayah.
Setelah angin topan itu.
Aku tidak punya tempat tinggal lagi.
Aku tidak tahu harus tinggal di mana.
Tinggallah di sini ya, Nak.
Selasi boleh tinggal sini, Ibu.
Makasih, Ibu.

Aku

Aku
Aku

Sepertinya ada yang sedang mengawasi kita.
Kita harus berhati-hati, Nak.
Ada apa kau berteriak-teriak begitu, Mahesa?
Kenapa bocah itu membawa orang ini ke sini?
Dengar dulu penjelasanku.
Kedatanganku kemari.
Ingin mengajakmu untuk kerjasama, Nyi Rompang.
Apa untungnya kerjasama denganmu?
Kita mempunyai musuh yang sama, Nyi Rompang.
Siliwangi telah membunuh kakakku.
Aku akan membalaskan dendamku.
Aku tidak percaya denganmu.
Aku tahu di mana kuburan Rangga Buana.
entsah sekarang ridiculously
Aku

Aku.